Petugas pelayanan pengawasan dan pengendalian sosial.
Suku Dinas Sosial Jakarta Timur Rabu malam.
Menangkap dua orang penyandang masalah kesejahteraan sosial.
Di kawasan Kampung Makassar, Jakarta Timur.
Kedua pengemis ini ditangkap karena berkeliaran pada malam hari.
Bahkan salah satu pengemis berpura-pura buta.
Agar mendapatkan hasil mengemis lebih banyak.
Sementara wanita berinisial M yang menuntunnya.
Melainkan tetangganya di kampung yang diajak mengemis di ibu kota.
Pria berusia 57 tahun itu mengaku.
Sudah 7 bulan mengemis dengan modus berpura-pura buta.
Tujuannya memancing rasa iba warga agar untuk memberi uang.
Kebetulan tadi saya dan tim sedang melakukan patroli.
Sedang melakukan menyisir penjangkauan di wilayah Jakarta Timur.
Saat melintas di Halim.
Halim Perdana Kusuma.
Kebetulan kita melihat dua orang pengemis.
Dua orang pengemis.
Terus karena posisi tadi saya berada di KDO.
Dan diamankan oleh rekan saya.
Pas diarahkan ke dalam kendaraan operasional kami.
Ternyata yang digandeng bapak tersebut.
Dan ketika ditanya.
Memang dirinya mengaku pura-pura buta.
Kedua pengemis ini kemudian diserahkan ke Panti Sosial Bina Insan Cipayung, Jakarta Timur.
Untuk diberi pembinaan agar tidak kembali ke jalan.
Sebelum dipulangkan ke kampung halamannya.